Jangan kaget bila Anda melintas di Kota Pekalongan, tiba-tiba muncul suara dari pengeras suara yang terpasang dengan CCTV.
Pasalnya mulai pekan ini Satlantas Polres Pekalongan Kota dan Dinas Perhubungan akan memberikan teguran langsung kepada para pelanggar lalu lintas yang terpantau kamera CCTV.
Perhatian untuk pengendara di Jalan Kartini dengan nomor polisi G5596VD untuk mundur.
Beginilah rekaman video CCTV yang diambil dari area Traffic Control System atau ATCS Dinas Perhubungan Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Tampak dalam rekaman ini, seorang pemotor yang melanggar langsung diberi peringatan oleh petugas ATCS melalui ruang kontrol.
Mendengar adanya suara, sejumlah pengendara motor pun dibuat kaget. Kalau tidak, akan kami lakukan tindakan.
Menyadari adanya peringatan dari petugas, seorang pemotor langsung memundurkan kendaraannya.
Ini merupakan satu dari beberapa video rekaman yang dibuat petugas Satlantas Polres Pekalongan Kota.
Untuk menekan angka pelanggaran lalu lintas. Sekali lagi.
Video ini merupakan uji coba dari Dinas Perhubungan dan Kepolisian Polres Pekalongan Kota. G2963CA.
Kasat Lantas Polres Pekalongan Kota mengatakan ada 13 titik CCTV dan pengeras suara yang terhubung dengan ruang kendali ETCS.
Dari CCTV inilah petugas akan langsung menegur pengguna jalan yang terpantau melalui pengeras suara.
CCTV merekod secara visual, secara
Tangkap pelanggar dan TNKB kendaraan itu, baik roda 2 maupun roda 4.
Apabila terjadi pelanggaran pada saat itu juga akan diberikan teguran melalui pengeras suara.
Untuk penindakannya sendiri gimana?
Penindakan sementara belum kita laksanakan, hanya ini merupakan tahap sosialisasi.
Untuk selanjutnya apabila sudah tersosialisasi di masyarakat, untuk selanjutnya akan kita lakukan penindakan melalui tilang.
Untuk saat ini, para pelanggar hanya dikenakan teguran langsung melalui alat pengeras suara yang terpasang di CCTV maupun rambu lampu lalu lintas.
Rencananya bila sudah sampai tahap sosialisasi, maka akan dilakukan tindakan penilangan bagi pengendara yang melanggar.
Roby Bernardi, Pekalongan.